Beralih ke informasi lainnya, gempa bumi bermagnitudo 5,9 di Kabupaten Blitar yang terjadi Sabtu kemarin juga berdampak di wilayah Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur.
Sebuah rumah milik warga ambruk setelah diguncang gempa dengan kekuatan cukup kuat pada Jumat malam tersebut.
Sabtu pagi, petugas Koramil Kalibaru dan perangkat desa setempat langsung melakukan upaya evakuasi reruntuhan bangunan.
Hingga Minggu siang, proses pembersihan bangunan masih terus dilakukan oleh warga dan TNI.
Petugas Koramil Kaliwaru beserta perangkat desa setempat melakukan kerja bakti membersihkan puing-puing reruntuhan sejak Sabtu pagi hingga Minggu siang.
Petugas Koramil setempat menurunkan seluruh kayu plafon yang rusak agar tidak menimpa pemilik rumah.
Kerusakan cukup parah di rumah ini terletak di bagian dapur.
Selain itu ada satu rumah lagi yang terdampak guncangan gempa, tapi kerusakannya tidak terlalu parah.
Petugas mengimbau warga Banyuwangi lainnya yang rumahnya terdampak gempa agar segera melapor.
Sehingga bisa segera mendapatkan bantuan dari pemerintah. Fungsi dan tugas kita.
bisa segera mendapatkan bantuan dari pemerintah